Sebanyak 1.682 penumpang dan 764 sepeda motor pemudik.
Tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin pagi.
Mereka datang dari Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang, Jawa Tengah.
Setelah menempuh pelayaran selama 16 jam,
Kapal motor Dobon Solo yang mengangkut pemudik.
Dari Pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Jawa Tengah.
Tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, Senin pagi.
Para pemudik ini adalah mereka yang mengikuti program mudik dan balik gratis.
Yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan.
Selain 1.682 penumpang,
KM Dobon Solo juga mengangkut 764 sepeda motor milik pemudik.
Satu persatu penumpang tujuan beberapa wilayah di Jakarta ini.
Menuruni dua tangga kapal.
Petugas kepolisian yang menyambut di pelabuhan.
Kemudian mengarahkan para pemudik ke ruang tunggu terminal.
Sambil menunggu sepeda motor dikeluarkan dari lambung kapal.
Agar berjalan tertib.
Proses pengeluaran sepeda motor sendiri dilakukan oleh petugas pelabuhan.
Sebelum meninggalkan area pelabuhan,
Petugas kemudian memeriksa persyaratan dan dokumen kendaraan pemudik.
Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Para pemudik mengaku baru kembali ke ibu kota bertepatan dengan hari kerja.
Karena ingin lebih lama dengan keluarga di kampung halaman.
Setelah turun dari kapal,
Beberapa pemudik mengaku akan langsung berangkat menuju tempat mereka bekerja.
Lebih enak, Pak.
Satu motornya ikut naik, Pak. Sengaja milih.
Dibandingkan tahun lalu,
Peningkatan ini terjadi karena adanya program mudik dan balik gratis.
Yang diselenggarakan oleh Kementerian Perhubungan.
Dari Semarang ke Tanjung Priok.
ke bunga ngumpang

1.680.
Dua.
dan kendaraan tujuh ratus enam puluh empat
764.
Ada peningkatan.
Sekitar 3%.
Dari jadwal yang diperoleh,
Pelabuhan Tanjung Priok.
Jakarta Utara kembali akan menerima kedatangan pemudik arus balik.
Pada tanggal 5 dan 7 Juli mendatang.
Fakih Haitami, Jakarta.